Nah, kita juga melaporkan begitu banyak pelanggaran di daerah.
Jadi ya pihak 02 perlu melihat lebih teliti, ya, lebih cermat.
Bukan saja dari kerangka teoritis, dari segi paradigma.
Tapi juga melihat apa yang kami lakukan di banyak tempat di seluruh Indonesia.
Pak Todung, tadi kan soal identitas yang personil TNI itu yang katanya memberikan bansos kan juga udah.
Pak Yusril. Mungkin dari 03 apakah sebenarnya sudah memegang nama presiden?
Kita punya banyak nama ya.
Persoalannya kan tidak semua ya.
Mereka itu bersedia namanya disebutkan.
Kita punya banyak kepala desa yang diintimidasi oleh pihak TNI, oleh pihak kepolisian.
Makanya kita minta Kapolri untuk hadir, ya, untuk memberikan keterangan di persidangan.
Ketua majelis akan membahas itu secara internal dalam rapat mereka.
Tapi kalau kita diperkenankan, kita ingin minta itu.
Ya silakan aja, kita juga membuka pintu.
Kita tidak menolak, tidak menghalangi sama sekali.
Mereka malah minta Ibu Megawati untuk dihadirkan sebagai saksi.
Ibu Megawati kan bukan pejabat publik.
Dia tidak menentukan kebijakan apa pun dalam negeri ini sekarang ini.
Tapi Ibu Megawati bersedia untuk hadir sebagai saksi atau pemberi keterangan.
Kita sudah mendapat konfirmasi dari Bu Megawati.
Nah, saya hanya ingin jangan hanya 4 menteri itu.
Jangan hanya pihak DKPP, tapi hadirkan juga Kapolri.
Untuk bisa mendapatkan gambaran yang lebih lengkap mengenai
Magnitude pelanggaran ya, dan kecurangan yang terjadi selama kampanye.
Selama pencoblosan dan selama penghitungan suara.
Artinya memang nama-nama yang kemudian dipertanyakan, misalkan tadi pemberian bansos itu mungkin saja dapat.
Menteri Keuangan, Menteri Sosial, Menteri Menko Perekonomian.
Kemudian Menko PMK. Ya.
Yang kita juga ingin lihat bagaimana netralitas pejabat.
Terutama aparat kepolisian dan militer.
Nah, untuk itu kita minta ya Kapolri.
Kapolri ini sangat sulit untuk berkomunikasi.
Kita berapa kali ya mencoba untuk bertemu dengan Kapolri.
Nah, mudah-mudahan kalau Mahkamah Konstitusi memanggil mereka.
Yang manggil Kapolri, dia akan datang.
Tapi ya belum tentu apakah Mahkamah Konstitusi akan memanggil mereka.
Terbuka ya kalau melihat tadi akan dibahas terlebih dulu.
Kita berdoa semoga MK memutuskan akan memanggil Kapolri.
Karena kalau hanya bansos itu pincang, ya. Tidak.
Yang intervensi kekuasaan, intimidasi, kriminalisasi.